Muhyiddin, keluar lo.
Muhyiddin, Muhyiddin, keluar nggak lo?
Gua tungguin sampai pagi kalau lu nggak keluar.
Aduh, ya ampun.
Abang keluar buruan Gi, sana.
Ih, ih.
Ih.
Lu aja deh, lu aja. Lu kan perempuan.
Mahita nggak galak sama perempuan.
Gak mau.
Gak mau.
Eh,
Yang mau beli tanah gue.
Bener, bukan saya, Mak.
Bener bukan saya, Mak.
mau kemana lo
Be. Ada yang marah-marah di depan, Be.
Muhyiddin!
Jangan cuma berani sama mantu gue.
Ipah berantem sama Bang Muhyiddin.
Wah, ini mah gawat.
Tutup aja pintunya, tutup.
Dikunci nggak?
Kenapa sih berantem lagi sama Bang Rijal?
Si Rizal pengaduan dasar.
Ih, bangun atuh.
Ada yang berantem di rumahnya Bang Muhyiddin.
Ada yang berantem di rumah Pak Muhyiddin.
Ini mah sama Mak Ipa.
Mak Ipah berantem sama Pak Muhyiddin.
Sepatu gua ketinggalan.
Ayo atuh cepetan.
Sepatu gua ketinggalan.
Sambil jalan aja, Mat.
Ntar keburu sana.
Ini nganterin makanan dari Mak Ipah.
Terima kasih ya.
Sebentar yo.
Gak usah, Bu.
Kata Maipa nggak usah dibayar.
Ya udah, bilangin sama Maipa.
Terima kasih banyak ya.
Eh, jangan, Bu.
Saya mau buru-buru pulang.
Kalau gitu hati-hati ya.
Keluar nggak lu?
Gua tungguin sampai pagi kalau lu nggak keluar.
Ya ampun.
Abang keluar buruan, Gi.
Lo kan perempuan.
ih gak mau
Bapak kok.
Mimpi sih?
Udah, Babe.
Jangan bercanda mulu, Be.
Hadapin sama.
Aduh, hujan.
Lu masih muda.
Saya kan nggak kenal dia, Be.
Dan dia bertambah bingung.
Saya nggak berani, Be.
Keluar nggak lo?
Gua nggak mau ah.
Terus ngapain sampean ke sini?
Yuk, lu yang maju.
Loh, kamu komandannya kok.
Ma.
Kumis tebal, nyali tipis.
Mas Jono aja yang maju.
Ini bukan masalah nyali, yo.
Lu nggak keluar, gua tungguin lu sampai pagi.
Berantem sama Bang Muhid.
Oma berantem dengan.